Dan kami ajak Anda melihat langsung keramaian di lokasi wisata bersama rekan kami.
Ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Wida.
Ya, Wida, nampaknya sejumlah orang bersuah foto di belakang Anda.
Idul Adha, baik.
Betul sekali Ranof. Jadi sebelumnya selamat Hari Raya Idul Adha.
Untuk kita semua yang merayakan pada hari ini.
Ataupun yang sudah merayakan sejak hari kemarin ya.
Jadi memang kalau kita tahu bahwa pekan ini.
Kita memiliki libur yang sangat panjang dimulai dari kemarin sampai akhir pekan nanti.
Nah, tentu saja selain untuk kegiatan peribadatan yang ramai di Jawa Timur ya.
Hari ini juga kebanyakan umat muslim memang melakukan kegiatan ibadat untuk Idul Adha.
Mulai dari sholat Id sampai penyembelihan hewan kurban.
Namun begitu untuk lokasi-lokasi wisata ini juga sudah mulai ramai didatangi oleh para pengunjung.
Salah satunya di tempat saya berada saat ini.
Ini ada di kawasan Prigen.
Kabupaten Pasuruan yang merupakan kawasan wisata yang menjadi pilihan untuk warga Surabaya dan sekitarnya.
Karena di sini ada ketinggiannya, ini ada sekitar 800 meter di atas permukaan air laut.
Otomatis ini suhunya dingin bahkan sejuk.
Dan ini menjadi pilihan healing warga kota Surabaya dan sekitarnya sekali lagi karena suhunya ya.
Yang kedua ada pemandangannya, mungkin Anda bisa melihat di belakang saya.
Ini ada di kawasan Prigen, tepatnya di kawasan Pintu Langit ya.
Jadi di sini kita bisa melihat pemandangan indah di kawasan.
Pasuruan, dan di sini adalah di lereng gunung Kisaran, Gunung Ringgit, Arjuna dan Welirang.
Ada beberapa pengunjung. Halo, Kak.
Seneng ya selfie-selfie ya?
Boleh bergabung bersama CNN di sini.
Nah, ini salah satu pengunjung yang saya lihat dari tadi ini melakukan aktivitas di Pintu Langit di Pasuruan.
Mereka tampak menikmati suasana yang ada di sini sekaligus juga berselfie servilia.
Sebenarnya berapa ya peningkatan signifikasinya?
Nah, kita bisa bertanya dulu ke pengelola.
Tanya terlebih dahulu, ini ada Mas Farid di sini.
Mas Farid boleh bergabung di sini.
Ini sudah sibuk-sibuknya nih Mas Farid.
Kalau kita lihat berlibur mulai hari Rabu sampai weekend besok itu ada peningkatan sampai berapa persen ini, Mas, peluangnya?
Apalagi sesudah masuk endemi ya Mas ya.
Alhamdulillah kita memasuki long weekend.
Jadi libur panjang di mana umat Islam merayakan Idul Adha.
Jadi mulai dari hari Rabu kemarin nanti puncaknya insya Allah hari.
Minggu, sampai hari Minggu.
Untuk peningkatan pengunjung juga alhamdulillah, kalau biasanya kita di ratusan, sekarang bisa di ribuan.
Jadi dari reguler di weekday hari biasa kita ada peningkatan 3 sampai 4 kali.
Waduh, luar biasa sampai 300 sampai 400% ya, begitu ya.
Ada event-event khusus gitu, Mas, nanti akan diselenggarakan begitu?
Ya, selain menyediakan, jadi andalan di Ngopi Bareng Pintu Langit ini adalah spot foto.
Yang tadi C. Johannes, C. Sama Pak Yohanes ya, pengunjung tadi untuk selfie-selfie.
Sebenarnya kita juga punya area konser.
Jadi area lapangan konser yang jadi andalan kita.
Jadi di selain spot foto Pintu Langit, kita juga punya area konser yang di mana beberapa artis nasional sudah mencoba area konser kita.
Ada Bang Judika, ada Om Ari Lasso, bahkan Bung Rhoma Irama sudah pernah nyampe gini.
Almarhum Didi Kempot juga sudah pernah di sini.
Nanti kita di tanggal 23 Juli, enggak apa-apa ini saya informasikan ya.
Ada artis datang ke sini ya, Mas ya. Baik, baik.
Terima kasih Mas Farid informasinya.
Jadi memang ini ada strategi ya menarik untuk pengunjung lebih banyak artis-artis nasional ya.
Ibu kota juga datang, tadi ada Judika dan lain sebagainya disebutkan akan hadir di sini mengisi untuk libur panjang ini.
Tapi sebenarnya daya tariknya untuk ke pengunjung ini gimana ya? Boleh bergabung dengan siapa?
Felicia sama Yohanes datang dari mana?
Dari Surabaya, jauh, lumayan 1 jam perjalanan ya.
Worth it nggak datang ke sini?
Ya, worth it banget sih.
Soalnya banyak spot foto juga yang instagramable, terus kayak suasananya juga enak, dingin kayak gitu.
Terus kayak ada tempat buat healing-healingnya juga. Buat stres-stres itu mantep banget dari sini.
Luar biasa ya kalau anak muda tetap yang instagramable.
Udah diposting ini tadi.
Kalau kayak kulinernya gitu di sini udah dapat belum?
Kulinernya sudah dapat, ada minum kopi tadi, kopi latte-nya enak banget.
Terus ya apa ya, rasanya juga mantap juga gitu.
Biasanya kalau dari Surabaya 1 jam di sini itu menginap atau gimana kalau sama?
Worth it ya, jadi ya.
Jadi sudah foto berapa banyak ini tadi?
Waduh, ini sudah mungkin ratusan ini.
Mungkin habis gini ada spot foto lagi, mungkin sudah 1.000 lebih.
Luar biasa. Baik, terima kasih Felicia dan Yohanes.
Ya, jadi memang sekali lagi pemandangan yang instagramable, terus kemudian juga suhu yang dingin.
Ini menjadi para pilihan untuk para pengunjung begitu ya yang datang ke kawasan Prigen saat ini.
Jadi ini kan memang menjadi suasana lebih dingin gitu dibandingkan dari kota Surabaya yang ditempuh di sini sekitar 1 jam saja.
Tadi di bawah saya juga sempat melihat ada beberapa komunitas dari gereja di Surabaya.
Ada sekitar 250 ya ini anggotanya yang melakukan kegiatan juga di Pintu Langit di Prigen Pasuruan ini.
Jadi kalau kita tahu bahwa hari ini sebenarnya liburnya bertepatan dengan Hari Raya Idul Adha.
Di mana sebagian besar umat muslim ini merayakannya dengan sholat id dan juga penyembelihan hewan kurban.
Namun untuk pemeluk agama lain atau kepercayaan lainnya ini juga mengisi libur panjang ini untuk liburan.
Salah satunya juga komunitas gereja yang juga merayakan di kawasan Prigen Pasuruan ini.
Atau tepatnya di kawasan Pintu Langit yang menunjukkan view indah di Kota Pasuruan di bawah lereng Gunung Arjuno Welirang.
di atas ketinggian sekitar raya idul adha
di atas ketinggian sekitar delapan ratus meter di atas permukaan laut
Kembali ke studio, Rano.
Dingin-dingin, udara sejuk.
Apalagi Anda berada di kawasan tinggi dari daratan.
Lanjutkan healing-healing Anda di sana.
Terima kasih untuk laporan Anda.
Saya akan catat kalau ke Prigen, kawasan Pintu Langit begitu ya koresponden kami.
Wida Subianto langsung dari kawasan Pasuruan, Jawa Timur.